Bisa jadi inilah pertama kalinya calon haji Indonesia batal berangkat ke Tanah Suci karena ditahan otoritas keamanan negara jiran Filipina.
Lebih mengenaskan lagi ketika persoalan paspor palsu yang menjadi pangkal persoalan.
Benarkah kasus ini terjadi karena semakin panjang dan lamanya antrian keberangkatan haji?
Akibat kian sedikitnya kuota haji untuk Indonesia.
Lantas bagaimana tanggung jawab pemerintah dalam hal ini?
Kementerian Agama sebagai otoritas penyelenggara ibadah haji.
Kami akan membahasnya bersama Muharrem Ahmad, Sekjen Himpunan Penyelenggara Umroh dan Haji atau Himpuh.
Dan Kombes Martinus Sitompul, Kabag Penerangan Umum Divisi Humas Polri.
Dan melalui sambungan telepon ada mantan Dirjen Haji dan Umroh Kementerian Agama Anggito Abimanyu.
Selamat malam Bapak-bapak.
Saya ke Pak Martinus soal sampai sejauh mana penyelidikan sudah dilakukan.
Dan apa yang sudah dilakukan polisian terkait dengan.
Warga kita yang ada di sana.
Tapi sebelum dijawab kita simak terlebih dahulu.
Pengantar berikut terlebih dahulu.
Sebanyak 177 warga negara Indonesia ditahan di Filipina saat akan beribadah haji ke Arab Saudi.
Karena menggunakan paspor palsu.
Paspor yang diperoleh secara ilegal itu disediakan oleh para pendamping yang merupakan warga Filipina.
Yang bekerja pada jasa layanan pemberangkatan haji di Filipina.
Seluruh warga negara Indonesia itu dipastikan batal berangkat haji.
Untuk menghindari terulangnya presiden buruk ini.
Kementerian Agama mengimbau agar masyarakat yang niat berhaji.
Tetap mematuhi aturan yang berlaku melalui jalur yang disediakan pemerintah.
Kita akan menganjurkan kepada masyarakat agar mereka itu apabila berhaji.
Melalui program resmi yang dicanangkan oleh Kemenag.
Nah, kalau dia itu dibujuk orang, orangnya itu siapa yang perlu kita cari itu.
Kemudian pergi hajinya melalui luar negeri.
Kemudian di sana ada kasus hukum.
Maka yang menjadi katakanlah concern dari Kemenag adalah mengidentifikasi.
Adakah travel-travel yang diizinkan oleh Kemenag itu?
Ikut membantu sindikat asing itu di dalam membujuk rayu orang Indonesia.
Sehingga dia keluar dari jalur resmi.
Para jemaah haji itu dijanjikan bisa berangkat haji dengan cepat.
Menggunakan kuota haji yang diberikan Arab Saudi ke Filipina.
Mereka pun diminta membayar biaya
Hingga 10.000 dolar Amerika Serikat per orang.
Persoalan kuota haji di Indonesia yang terbatas menjadi penyebab para calon jemaah haji tergiur.
Iming-iming pihak yang memanfaatkan hal tersebut untuk mengeruk keuntungan. Tahun 2015,
Indonesia mendapatkan kuota haji sebesar 211.000 orang.
Karena pembangunan Masjidil Haram, jumlah tersebut berkurang pada tahun ini.
Menjadi hanya 160 ribu jemaah.
Pemerintah pun diusulkan membentuk kerjasama dengan negara lain.
Khususnya negara tetangga di kawasan Asia Tenggara dalam hal pemanfaatan kuota haji.
Hal itu untuk menghindari persoalan hukum karena pemanfaatan kuota haji.
Oleh sindikat pemberangkatan haji di negara lain.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.
Ya, mari kita mulai.
Pak Martin, sampai sejauh mana pemeriksaan sudah dilakukan atau penyelidikan yang sudah dilakukan?
Ada tim yang sudah ke sana katanya.
Besok malam ya.
Besok malam berangkat ke Filipina.
Ini terkait dengan inisiatif kita untuk membuat laporan.
Jadi laporan polisi itu ada dua model.
Model B itu berarti yang korban melaporkan, tetapi ini model A inisiatif.
Bagaimana kerjasama koordinasi sama Kemlu?
Ya, pertukaran data informasi itu dilakukan termasuk dengan Kemenag.
Kemudian kita kan punya SLO, Senior Liaison Officer di Filipina.
Nah, input-input data kemudian diolah, dianalisis.
Sehingga kita inisiatif untuk berangkat ke sana untuk bisa mendapatkan data akurat.
Dan ya kalau bisa kita bersama dengan.
Stakeholder yang ada memulangkan warga negara kita.
Sehingga mereka tidak perlu menjalani sidang di sana dan lain.
Ya, itu mungkin harapan kita.
Sampai sejauh ini initial informationnya seperti apa?
Informasi awalnya yang didapat.
Ya, memang kan dari awal dimulai dari tidak bisa mereka berangkat itu ya.
Kemudian mendapatkan informasi itu dan beredar di media media.
Kemudian 2 hari yang lalu ya kemarin lah, kita berinisiatif membuat laporan polisi.
Model A itu ini terkait dengan Undang-Undang 13 2008 penyelenggaraan haji. Ya.
Mereka tidak dalam kapasitas untuk memberangkatkan calon jemaah haji.
Nah, apakah kemudian memungkinkan itu mereka dipulangkan?
Karena kan ini kan kalau di Indonesia saja.
Pemalsuan paspor itu pelanggaran yang tidak remeh begitu.
Ya, saya kira ini memang harus kerja tim ya, tidak hanya pihak kepolisian.
Tentu dalam hal ini berupaya untuk melakukan penyidikan untuk membuat terang perkara ini.
Tetapi tentu peran pemerintah kita, Kementerian Luar Negeri untuk memulangkan mereka itu saya kira bagian yang penting juga.
Baik, Pak Muharrem, ini orang banyak suuzon lah ya. Ini bukan barang baru sih sebenarnya, apesnya baru sekarang.
Benar nggak itu?
Ya, kami mendeteksi ini sudah 4 tahun.
Netflix ini udah 4 tahun.
Sudah 4 tahun.
Dari anggota-anggota kami khususnya yang dari Sulawesi Selatan itu banyak melaporkan.
Dan di awal tahun 2016 kami sudah sampaikan kepada Kementerian Agama dalam rapat evaluasi tahunan.
Juga pada satu kesempatan RDP dengan Komisi 8.
Concern kami tentu bahwa selain ini melanggar Undang Undang Nomor 13.
Di mana kami mempunyai otoritas yang legal.
Sementara yang lain menggunakan cara ilegal.
Tapi juga kita concern dengan.
Fungsi perlindungan karena kami bagian daripada sistem undang-undang itu.
Pelayanan dan perlindungan.
Yang kita bayangkan kalau mereka dalam satu kesempatan kemudian terjadi musibah di luar negeri.
Tapi karena tidak tercatat sebagai WNI.
Maka kita kehilangan data. Nah.
Bahkan sampai meninggal.
Itu concern kami kepada masyarakat dalam konteks pelayanan.
Sorry, dari 4 tahun lalu Anda katakan begitu ya.
Apakah angkanya cukup besar?
Kalau sekarang kan ada 170.
Memang angkanya sih kita belum dapat angka yang real berapa.
Tapi fenomena itu sudah berjalan dan semakin ke sini semakin besar.
Kalau yang dilaporkan menggunakan paspor negara orang.
Kita tidak tahu apa itu asli atau palsu.
Tapi menggunakan paspor negara lain itu di Filipina.
Penggunaan kuota di negara lain yang banyak beredar itu justru dari Timur Timur juga dipakai.
Cuman modusnya seperti apa? Ya, Timor Leste.
Itu kita juga sering menyampaikan itu kepada pihak Kementerian Agama.
Pak Anggito Abimanyu juga sudah bergabung bersama kita.
Mas Tito, selamat malam Mas.
Malam, Mas Vito.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai orang yang pernah menangani urusan haji.
Anda melihat ini fenomena apa ini sebenarnya?
Apakah karena kuota kita kurang?
Atau tidak sabar menunggu atau bagaimana?

Waktu itu ada rekan saya namanya Pak Bima.
Perwakilan Indonesia di Filipina.
Dia berangkat karena memang dia paspor hitam.
Dia adalah orang Indonesia yang bekerja di Dubai dan memanfaatkan kuota Filipina. Filipina. Oke.
Lalu dia bilang waktu itu datang, mereka datang ke kantor haji kita di Mekah.
Dibilang, Pak, ini ada sekitar 20-an, 30-an orang yang menggunakan paspor ilegal.
Tapi mereka masuk.
Masuk dan waktu itu mereka minta izin untuk menempati tenda kita di Arafah.
Waktu itu saya jadi singkat sekali, saya begitu ini sekarang ada kejadian, loh kok masih ada.
Karena 2013 waktu itu saya sudah.
Melaporkan bahwa ini harus dilarang.
Dan kepada pihak Bareskrim.
Waktu itu karena kami ada kerjasama dengan Bareskrim.
Melaporkan bahwa ada sekitar 20-an orang yang menggunakan tenda kita di Arafah.
Karena mereka tidak punya tenda.
Bukan di Arafahnya nggak punya tenda.
Jadi mereka menggunakan maktab kita.
Jadi pengelolaan seperti Indonesia itu tidak ada di Filipina.
Jadi ini seperti.
Polanya berbeda sama sekali atau gimana?
Ya, tidak ada jamaah tunggu di sana.
Karena memang antara yang mendaftar dan kuota itu.
Jauh lebih banyak yang.
Besar kuota daripada.
Memang kalau dihitung dari sisi populasi.
Tetapi karena penduduk Muslim di sana kan umumnya di Moro di bawah.
Selatan yang mungkin daya belinya tidak cukup.
Mereka tidak mampu untuk membayar.
Jadi kuotanya itu tidak terpakai.
Itu sama seperti di Timor.
Timor Leste.
Sama gitu. Cuma kalau Timor Leste itu mereka memang memindahkan kuotanya kepada Indonesia.
Nah, harusnya waktu itu yang saya lakukan adalah meminta supaya kuota.
Yang ada di Filipina dipakai untuk kuota Indonesia.
Dan ini ada peran orang lokal begitu.
Kalau pihak kepolisian.
Berarti dari Indonesia kemudian ada calo dari Filipina.
Bertemulah calo dengan calo itu begitu ya kira-kira ya.
Karena saya ketemu waktu itu orang-orang Indonesia.
Waktu itu saya ajak mereka ketemu sama Muasasah Indonesia.
Mau se Asia Tenggara.
Mereka minta izin untuk memanfaatkan.
Karena kalau yang orang Indonesia bermukim di Manila.
Mereka mendapatkan tenda sendiri.
Tapi ternyata rombongannya ada.
Yang berasal orang Indonesia.
Menggunakan yang orang Indonesia.
Tapi mereka mempunyai paspor ilegal.
Yang 20-30 orang itu yang Mas Tito katakan.
Itu sempat diproses nggak?
Ada prosesnya, orang dari mana sempat ngobrol?
Tapi saya tidak follow up karena saya sudah berhenti.
Sebetulnya harusnya sudah pihak aparat sudah tahu.
Apakah itu Kemenlu ataukah kepolisian nggak tahu.
Bahwa harusnya tidak boleh kejadian lagi.
2014. Ternyata kok 2016.
Ada. Saya jadi dengar dari Pak Muharrem.
Sudah berlangsung tahunan.
Jadi saya juga heran kok bisa itu terus berlangsung.
Kok bisa kita kebobolan gitu. Baik. Nah,
Sampai sejauh ini penyelidikan yang untuk di dalam negeri.
Kan ada beberapa travel yang sudah disebutkan.
Oleh pihak kepolisian sendiri yang.
Yang kemudian menginisiasi adanya kasus ini.
Kemudian pada akhirnya.
Itu sudah dilakukan pemeriksaan, pemantauan.
Kita memang dalam rangka penyelidikan.
Kita kumpulin data dulu.
Akan kita lakukan pemanggilan-pemanggilan terhadap mereka.
Dan kita jemput bola nanti juga.
Misalnya ada di wilayah Makassar.
Nanti Polda Sulawesi Selatan.
Kita ajukan untuk melakukan pemeriksaan dulu.
Demikian juga dengan yang lain.
Ada dari Jambi juga.
Ada dari Kaltara, Kalimantan Utara.
Terus kemudian ada beberapa tempat dari Jawa Timur.
Jadi ini masih proses semua ya?
Ya, masih profesional.
Pak Muharrem, ini nama-nama ini katanya ilegal, benar?
Ya, dari 7 yang disampaikan di media.
Tidak satupun yang mendapatkan izin dari Kementerian Agama.
Tapi itu tetap ada pelangnya dan kemudian.
Itu kan berbahaya sekali.
Mau naik haji ada pelang kayak gitu.
Secara serta merta saya masuk aja.
Pengawasannya siapa ini sebenarnya?
Justru pada saat Pak Anggito menjadi dirjen.
Itu ditandatangani MOU dengan pihak kepolisian Republik Indonesia.
Waktu itu kalau tidak salah Pak Sutarman, Pak.
Nah, sejak saat itu memang.
Terus menerus dilakukan penertiban.
Dan terakhir di pertengahan tahun ini.
Sebetulnya Kementerian Agama bersama juga jajaran kepolisian.
Itu di Makassar sempat terjadi semacam pemeriksaan lebih jauh.
Orang yang mempunyai niat jahat itu sering kali lebih.
Lebih lihai daripada lihai.
Satu langkah lebih di depan daripada kita. Pak Muharrem.
Ini kebetulan kalau misalnya penonton yang berharap.
Harap tahun depan bisa berangkat dan kemudian terbentur kota dan lain sebagainya.
Sebenarnya modusnya kayak gimana sih?
Mulai dari saya masuk ke travel itu.
Terus kemudian sampai akhirnya bisa berangkat dengan paspor Filipina itu?
Ya, harus diketahui oleh publik bahwa sering kali sekarang semakin gencar.
Penawaran daftar sekarang berangkat sekarang.
Untuk diketahui bahwa visa haji itu ada dua macam.
Pertama, visa yang secara resmi disalurkan melalui negara.
Dan itu kurang lebih sekitar 1 per mil penduduk muslimnya.
Kita dapat 211 ribu sebelumnya, tapi kemudian sekarang dipotong karena renovasi masjid.
Itu menjadi 168.800.
Nah, ada juga visa undangan.
Per mil itu dari jumlah muslim atau jumlah penduduk keseluruhan?
Oh, penduduk Muslim, oke. Make sense. Nah,
Kalau jadi jumlah penduduk maka Filipina akan.
Nah, kemudian yang sekarang banyak juga mungkin ini bisa dikaji lebih lanjut.
Itu yang menggunakan visa lain.
Yaitu visa untuk berbisnis datangnya dan visa untuk bekerja.
Nah, di musim haji itu kan butuh tenaga banyak di Saudi itu.
Nah, maka mereka mengeluarkan visa yang cukup banyak.
Ada yang memang.
Legal, tetapi untuk penyelenggaraan hajinya tidak legal.
Nah, jadi dari konteks itu mereka terserah mereka.
Kalau sudah sampai di Saudinya sih mungkin ada yang mengatur.
Tetapi yang kita sesalkan itu adalah terjadinya perubahan paspor.
Orang berangkat dari luar negeri nggak ada masalah, Mas Vito.
Mereka sedang belajar, mereka profesional, sedang bekerja dan sebagainya.
Tapi tetap menggunakan paspor Indonesia.
Cukup mereka mempunyai green card atau resident dan sebagainya gitu.
Sama halnya seperti WNA yang ada di Indonesia dengan syarat-syarat tertentu yang memenuhi.
Bisa berangkat menggunakan kuota dari Indonesia.
Pasti nggak mau berangkat dari sini lama nunggunya.
Entah karena pernikahan, entah karena bekerja cukup lama sebagainya. Ya.
Yang harus disadari oleh masyarakat pertama tentu adalah dia harus konsultasi kepada penyelenggara haji khusus yang memang mempunyai izin.
Mungkin nggak orang yang berangkat tidak tahu sama sekali?
Karena setahu saya uangnya banyak, yang berangkat lebih banyak.
Jumlah yang dikeluarkan, yang di spend itu lebih banyak.
Dan dia berangkat ke sana, berangkat dari Filipina.
Terus tahu nggak sebenarnya ini akan ada pemalsuan?
Dijawabnya nanti Pak, kami akan kembali sesaat lagi, tetaplah bersama kami.
Baik, kita akan lanjutkan perbincangan.
Saya potong tadi pertanyaan saya ke Pak Muharrem.
Menurut Bapak sebenarnya? Orang-orang itu bagaimana?
Jadi ini antara sadar dan tidak sadar sih sebenarnya Mas Vito ya.
Mungkin ada dorongan yang sangat kuat untuk beribadah, melaksanakan.
Pasti Mas, rata-rata usia mereka sekarang itu antara sekitar di atas 50-an.
Kalau mereka menunggu khususnya di Sulawesi 32 tahun, 80 tahun yang akan datang, kita tidak pernah tahu usia setiap orang seperti.
Jadi dorongan itu sangat kuat.
Nah, dimanfaatkan oleh orang.
Network jaringan.
network jaringan ya
Itu saja yang terjadi. Mas.
Dan itu sebenarnya kan semuanya ilegal berarti kan?
Iya, ilegal karena penyelenggaraan haji hanya diselenggarakan oleh Kementerian Agama yang reguler dan oleh PIHK yang khusus.
Mereka membuat paspor palsu, artinya paspor aspal ini, atau minjam paspor.
Seperti kasus Nazarudin misalnya, dia pinjam orang yang mirip-mirip saja.
Kalau paspor mereka, paspor Indonesia nya kan benar ya, legal, sah.
Nah, begitu mereka sampai ke Filipina.
Mereka yang menggunakan, mereka mendokumentasikan dirinya adalah warga Filipina.
Jadi sinyalemen yang kita terima adalah mereka sudah berangkat duluan 2-3 bulan yang lalu.
Kemudian bikin, kembali lagi.
Effortnya luar biasa ya sebenarnya.
Ya, seperti itu ya. Ya.
Pak Anggito, Mas Tito, kita melihat ini kan juga ada peran pemerintah ini.
Kita nggak bisa salahkan sepenuhnya pemerintah.
Karena memang kuota datangnya dari pemerintah Arab Saudi.
Tapi ada nggak sih upaya yang bisa kita lakukan untuk bargain lebih banyak lagi?
Jumlahnya sehingga tidak agak manusiawi masa tunggunya tuh nggak yang berlarut-larut gitu.
Ya, sebetulnya setiap apa nama gini, kuota itu kan sudah ditetapkan di dalam forum OKI ya.
Satu per mil dari penduduk muslim.
Jadi itu sudah merupakan kesepakatan karena keterbatasan lokasi Arafah Mina.
Jadi memang sudah tidak bisa lagi.
Yang bisa dilakukan adalah tadi itu sebetulnya Oki bisa merembuk kembali.
Dan itu pernah kita lakukan 2013.
Waktu itu kita minta kuota dari Timor Leste.
Waktu itu pernah juga kita terungkap.
Kita meminta dari kuota dari Filipina.
Kita sebagai negara gitu maksudnya?
Negara, negara boleh minta gitu.
Tergantung mereka mau kasih apa enggak gitu ya? Iya.
Ya, Timor Leste waktu itu memang sudah memberikan ya.
Apa namanya, jumlahnya ada sekitar.
Tetapi sebetulnya masalah fundamentalnya itu adalah bahwa memang harus diberikan edukasi dan sosialisasi.
Bahwa jumlah.
Sistem antrean itu ya yang diberlakukan di Indonesia dan di Malaysia, di Iran, itu akan menyebabkan jamaah itu harus menunggu.
Kalau jamaah reguler sekarang menunggu 15 tahun sampai 20 tahun.
Kalau yang wajib khusus menunggu 4-5 tahun.
Dan itu adalah bagian dari pemerintah untuk melakukan sosialisasi itu.
Jadi itu nggak bisa dihindari karena memang antara supply sama demand-nya itu tidak seimbang.
Yang kita bisa lakukan adalah ya kita minta supaya kuota kita ditambah.
Kemudian kita minta supaya yang sudah pernah berhaji tidak boleh berhaji lagi.
Kemudian apa namanya, ya tentu kita apa namanya bisa minta dari kuota.
Sekarang misalnya jamaah Iran.
Seperti sebetulnya waktu ada kejadian apa namanya itu tahun lalu ya.
Di mana kita.
Harusnya mendapatkan kompensasi tambahan 10.000 itu harusnya diupayakan.
Ya, kan itu kan peluang bagi kita untuk mendapatkan tambahan-tambahan.
Masih banyak supaya apa namanya jamaah itu haji itu hanya diperuntukkan bagi mereka yang belum pernah berhaji.
Kecuali ONH plus ya.
Bukan, kecuali petugas, kecuali apa namanya pembimbing ya.
Dan dulu kami juga pernah memberikan prioritas pada jamaah lansia.
Atau di undang.
Jadi sebetulnya banyak cara-cara yang dilakukan.
Seperti juga kita lakukan pembagian antar provinsi.
Sekarang kan kuota itu basisnya provinsi.
Kalau di apa namanya di Aceh, di NTB itu di Sulawesi Selatan itu waktu tunggunya 20 tahun.
Di NTT cuma 6 tahun.
Di Papua yang penduduk muslimnya sedikit.
Jadi harus ada.
Kembali ya.
Apakah basis penentuan basis kuota per provinsi itu sudah.
Pengaturan secara proporsional ya.
Kan itu beda-beda.
Jadi harus ada.
Pemerintah lah yang harus mengatur.
Di Filipina, apakah ada BPIH juga di sana?
Ada lembaga yang mengurusi haji.
Kita tahu bahwa ya Muslim di sana tidak mayoritas begitu, tidak seperti Indonesia.
Apakah ada pengelolaannya juga?
Kalau nggak salah ya.
Jadi travel lah yang berangkat.
Karena sebenarnya kalau mereka tuh kayak travel biasa aja, travel keberangkatan keluar.
Jadi seperti di Eropa juga, di Belanda juga begitu.
Saya juga pernah bertanya kepada mereka yang pernah dari Belanda.
Mereka daftar di travel saja langsung berangkat.
Dan karena seperti di Belanda, di negara-negara Eropa itu nggak ada waktu tunggu.
karena mereka sudah berangkat
mereka sudah berangkat

Itu mungkin.
Mungkin.
mereka sudah berangkat
mereka sudah berangkat
mereka sudah berangkat

saya nggak tahu bagaimana cara oki menghitungnya ya
tapi kita mesti berpikir ulang gitu
Di Oki kita.
Untuk meredefinisikan kembali.
seperti sekarang indonesia sudah dua ratus empat puluh ribu
40 ribu penduduk Indonesia.
jadi kita harus memikirkan
jadi kita harus memikirkan
Masih di bawah 1 per mil sebetulnya sekarang.
Nah, itu harus ada lobby tingkat tinggi.
Supaya kita mendapatkan.
Kalau dihitung bulan.
Cina itu penduduk muslimnya terbesar di dunia.
Karena kan dia 2 miliar.
Dunia Muslim itu 200 juta sebetulnya.
Kalau dihitung beneran lebih besar.
Indonesia loh ya.
Untuk mestinya. Tapi sekarang faktanya.
Tetapi yang berangkat dari.
China itu selalu di bawah.
Nah, itu kan harus di.
Dibicarakan di tingkat OKI.
Bagaimana penduduk yang secara
Registrasinya penduduk muslim tinggi.
Tapi tidak terisi kuotanya.
Sementara kita Malaysia, Iran gitu.
Waktu tunggunya udah sangat tinggi.
Karena apa? Tadi itu.
Faktanya peminat yang untuk berangkat.
Haji itu lebih tinggi daripada.
Kuota yang tersedia.
Nah, pengaturan untuk meningkatkan.
Ini kan nggak make sense gitu.
Kalau misalnya kita berdasarkan jumlah penduduk saja.
Begitu kan seperti yang diungkapkan oleh Mas Tito.
Ada nggak upaya yang terus menerus dilakukan?
Dan bagaimana level diplomasinya?
Zaman saya sebagai dirjen haji.
Karena forum menentukan itu di OKI.
Nah, harusnya itu konsisten.
Itu tugasnya adalah menjadi pemimpin.
Haji yang melakukan diplomasi internasional.
Nah, itu harus dilakukan.
Saya kira saya juga selama 3 tahun di sana jarang sekali.
Kementerian Luar Negeri itu melakukan lobby-lobby tingkat tinggi seperti itu.
Seperti tahun ini kegagalan kita mendapatkan.
Dari tahun lalu akibat.
Itu adalah menurut saya kegagalan diplomasi kita.
Dan itu sangat disesalkan sekali, padahal kita sangat membutuhkan kuota itu.
Pada 10.000 sudah dijanjikan raja sendiri oleh pada Pak.
Susah nggak sih Mas Tito sebenarnya untuk bargain sama kerajaan Arab Saudi itu?
Kalau misalnya kita bicara soal ini sebagai.

Ini kita adalah pelanggan yang paling loyal dan paling.
Rajin begitu loh, pelanggan paling besar.
Tapi kok kayaknya bargainnya susah sekali. Emang sampai sejauh mana sih kesulitan untuk berhadapan dengan mereka?
Saya 3 tahun itu merasa bahwa kita kurang konsisten, kurang rajin, kurang strategis.
Sehingga apa namanya, pelayanan yang kita terima itu tidak sebanding dengan jumlah atau effort kita.

Kita adalah penduduk dengan penduduk muslim terbesar dan kita adalah pengirim jamaah haji terbesar.
Kita pernah mendapatkan the best penyelenggara ibadah haji tahun.
Tapi kenapa kok kita tidak mendapatkan porsi diplomasi yang baik?
Menurut saya diplomasi kita masih lemah.
menurut saya diplomasi kita masih lemah ya
3 tahun saya jarang sekali melihat pejabat-pejabat tinggi kita, kecuali Kementerian Agama ya.
Yang melakukan lobby diplomasi tingkat tinggi.
Baik untuk urusan haji, untuk umroh, urusan perlindungan, untuk yang lain-lain juga.
Untuk TKI saya kira juga Anda lihat sendiri kan diplomasi kita masih masuk lemah.
Jadi kita harus evaluasi lah.
Bagaimana juga.
Kita harus memahami kultur dan budaya.
Maupun tata pemerintahan di Arab Saudi.
Baik, Mas Ito, terima kasih atas waktunya.
Bersama CNN Indonesia malam hari ini.
Kita lanjutkan, Pak.
Ini kan kita bicara kuota, tapi kan bukan hanya semata-mata.
Gara-gara kuota, tapi kan memang ada.
Ada apa namanya kelancungan yang dilakukan.
Salah satu yang menarik adalah.
Ini ternyata kalau misalnya kita baca biro haji, travel, umroh dan lain sebagainya.
Itu kita tetap harus hati-hati ya.
Nah, ini sampai sejauh ini.
Dilibatkannya polisi sampai sejauh mana, Pak?
Kalau dalam hal mereka menyelenggarakan.
Kan ada tiga tahapan memang.
Pertama adalah mereka yang memang satu organisasi atau badan yang melakukan perjalanan wisata.
Kemudian mereka bisa meningkat 2 tahun kemudian menjadi umroh.
Baru 2 tahun kemudian menjadi haji untuk sebagai pemberangkatan ya.
Nah, tentu dalam hal ini.
Keterlibatan kita memang tidak dalam kapasitas kita menjadi bagian dari mereka.
Hanya memang dalam hal koordinasi kita dengan kanwil kanwil.
Jadi nggak bisa jemput bola?
Jadi polisi melakukan pemantauan begitu.
Sehingga kalau misalnya izinnya tidak ada dan lain sebagainya, polisi bisa bertindak.
Polisi menunggu laporan?
Ya, kalau dalam hal hal seperti ini memang kita menunggu laporan.
Tapi kalau untuk kasus di mana ada warga negara kita di sana, kita harus berinisiatif tentu.
Dan prinsipnya kan kita harus bisa memulangkan warga negara kita yang di sana ya.
Pak Muharrem, ini kan banyak sekali apa ya?
Banyak sekali cerita cerita yang melingkupi haji dan umroh ini.
Ada umroh yang sudah bayar, kemudian nggak berangkat.
Ada yang arisan dan nggak berangkat.
Ini sekarang apa namanya paspor dan lain sebagainya.
Kita, misalnya rakyat yang nakal, atau oknum-oknum ini yang nakal, atau pengawasannya juga lemah?
Ya, pertama haji dan umroh sekarang sudah bergeser menjadi satu, dalam tanda kutip sudah jadi industri.
Umroh itu kalau boleh dalam 5 tahun terakhir, Mas Vito, itu pertumbuhan yang paling spekta dibanding industri yang lain.
Berapa tuh akumulasi dana yang
Kita boleh bayangkan di tahun
Itu kita hanya mengirimkan jamaah umroh itu belasan ribu.
Tapi tahun lalu, 4 tahun terakhir, kita mengirimkan hampir 700 ribu jamaah.
Ke depan dari 6 bulan menjadi 10 bulan waktu penyelenggaraan umroh.
Tidak ada waktu kosong.
Tidak ada waktu kosong lagi. Masuk haji 2 bulan, praktis setahun.
Artinya ini.
Kalau kita lihat bagaimana Saudi mempersiapkan Masjidil Haram diperbesar.
Dan mereka punya visi 2030 30 juta pendatang. Sekarang hanya 6 juta.
Tahun depan menjadi 8 juta.
Artinya ini akan menjadi big business yang luar biasa gitu.
Jadi industri sendiri ya?
Jadi industri sendiri. Dengan melihat kondisi seperti itu, mau tidak mau.
Kita harus bergandeng tangan dengan Kementerian Agama, Kepolisian, Kementerian Luar Negeri.
Karena banyak kasus juga sakit.
Terpaksa harus mendarat mendarat darurat di Hyderabad, di mana, di Sri Lanka dan sebagainya.
Jadi akan sangat banyak yang terlibat seperti ini.
Artinya pertama piranti hukumnya harus kita persiapkan.
Yang kedua, kita antisipasi skalanya yang akan membesar.
Dan yang terakhir tentu adalah sosialisasi bersama.
Ini yang harus mau tidak mau.
Kita alhamdulillah masih mempunyai pertumbuhan yang memungkinkan orang punya daya beli untuk berangkat ke Tanah Suci.
Seperti tadi sampaikan Pak Anggito.
Di Cina memang lebih banyak muslimnya boleh jadi.
Tapi daya belinya dan izin keluarnya itu menjadi sangat sulit.
Nah, kita begitu banyak. Jadi ini yang harus kita lihat ke depan.
Kalau boleh saya titip sama Pak Martin.
Yang sekarang Pak 170 Pak.
Yang saya lebih pikirkan lagi, mereka yang sudah berangkat dari Filipina.
Kembalinya kan harus ke Manila lagi, Pak.
Nah, itu juga harus menjadi bagian dengan tentu dengan Kementerian Luar Negeri.
Menjadi concern yang sama bahwa.
Antisipasi kepulangan mereka.
Kita tidak tahu jumlahnya berapa karena juga.
Kita tahu 177 karena hanya yang ditangkap di Manila kemarin.
Jangan-jangan bisa lebih dari segitu jumlahnya ya.
Baiklah Bapak-bapak, terima kasih atas waktunya. Mudah-mudahan.
177 warga negara Indonesia itu bisa pulang dengan selamat ya.
Seperti yang diupayakan oleh kepolisian karena katanya.
Urusan imigrasi, pelanggaran imigrasi di Filipina itu agak.
Kalau misalnya kita melakukan pelanggaran.
Tapi mudah-mudahan sukses.
Terima kasih Bapak-bapak atas waktunya.